Jadi per tanggal 31 Agustus.
Gua sama Aaliyah Massaid judulnya Tak Searah.
Jadi gini ceritanya.
Lagu Tak Searah ini adalah lagunya Aaliyah Massaid tahun lalu.
Sudah keluar, sudah didengarkan oleh banyak orang.
Dan gue adalah salah satu orang yang mengagumi karyanya Alia dan Kartika Iskandar ini.
Kenapa sih ada lagu Pakai Hatimu?
Karena lagu tak searah.
Jadi waktu itu waktu Andres mau dikasih lagu sama manajemen.
Aku dengerin, aku dikasih pilihan lagu tiga.
Adalah yang sebenarnya menurut aku emang belum sreg banget.
Tapi kalau di antara tiga ini yang paling mending.
Pilihlah satu lagu.
Judulnya Maafkan Aku Tuhan.
Kita udah proses workshop.
Udah proses latihan, coaching apa segala macam.
Pas mau take, tiba-tiba hati kecil bilang,
Intinya nggak ditahan, tahan, tahan.
Kayaknya bukan ini lagu yang tepat.
Lama setelah itu gue menunda untuk proses recording.
Sekitar hampir 2 bulan.
Bayangin, gue bener-bener recording 2 bulan.
Tiba-tiba lagi buka YouTube, gue enak kan buka buka.
Buka YouTube banget ya.
Buka platform platform buat dengerin musik.
Tiba-tiba di home-nya itu ada lagu Tak Searah.
Mungkin kalau hobi itu kan apa yang kita sering cari itu yang muncul.
Di home lu pasti nontonnya bola semua.
Di home itu kan otomatis juga.
Apa yang lu cari gitu.
Suka banget musik Indonesia.
Muncullah lagu itu, wah baru nih lagu, gue bilang baru.
Baru 3 bulan rilis.
Kok enak banget gitu.
Kata-kata gue cuma gini.
Guys, ini adalah syarat lagu.
yang benar-benar cocok buat gue.
Dari mulai lirik.
Sampai konsep video klipnya.
Ini ugly fresh banget.
Please, gue pengen banget dapetin lagu kayak gini.
Atau minimal dapat lagu dari penciptanya yang ini.
Gue buka tuh kredit title-nya kan ada tuh ya.
Pas gue baca.
Penciptanya Pika Iskandar.
Nah, dari situlah gue format nama Kick Ass Gunner.
Diciptakanlah lagu Pakai Hatimu.
Begitu udah selesai pakai Hatimu.
Kita berinisiatif untuk.
Andas kan suka banget tuh lagu Tak Sarah.
Dengan aransemen yang baru.
Dengan nuansa yang berbeda.
Dengan nuansa 80-an itu ya?
maksudnya tahun delapan puluh an itu ya
Agak-agak jadul-jadul gitu, vintage bilangnya. Agak vintage gitu ya. Nah.
Karena mungkin pengen hal yang apa ya.
Jangan yang kayak Tak Sarah yang sebelumnya gitu.
Tipis-tipis di harusnya juga.
Berhubungan sama vintage juga, Res?
Boleh lah ya, sedikit iya masih ada.
Tapi percayalah ini seger banget, fresh banget.
Karena memang tim benar-benar well prepared.
Gue juga bangga banget sama tim.
Gue pengen ngasih apa ya bilangnya ya.
Credit point lah untuk tim-tim yang udah bekerja keras.
Untuk mewujudkan rasa.
Dan buat gue.
Gue sangat menghargai semua usahanya karena.
Ini emang yang gue pengen banget.
Gue tuh pengen banget nyanyiin lagu ini.
jadi gue happy banget sih sama tim semua thank you
Masalah untuk
Lu bekerja bareng sama Arya Mahesa.
Apakah ini pertama kalinya?
Atau udah pernah lu sebelumnya?
Sebelumnya paling kita ketemu di acara-acara bintang tamu doang ya.
Kayak misalnya di acara talk show atau variety show.
Sekarang harus berduet.
Harus bekerja sama.
Alia adalah partner yang sangat suportif.
Alia tuh nge-push gue untuk gue bisa.
Menyanyikan sebuah lagu dengan benar.
Harus percaya diri.
Walaupun gue selalu sadar ya bahwa
Kemampuan gue di bidang bernyanyi masih harus.
Biasa banyak banget, tapi Alia tuh support.
Dan Alia tidak sungkan untuk
Dan itu gue seneng banget.